Dan sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.465 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif corona menjadi 257.388 orang.
Sementara Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id.
Juga mengumumkan penambahan 140 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 9.977 jiwa.
Dan di samping itu kabar baik datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Diumumkan tambahan 3.660 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 187.958 orang.